Untuk memeriahkan rangkaian acara Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-74.
Masyarakat di kawasan Bintaro, Tangerang memberikan apresiasi kepada petinju legendaris Indonesia, Elias Pical.
Ellyas Pical adalah seorang atlet tinju pertama Indonesia yang berhasil menyabet kejuaraan dunia.
Sederet prestasi tingkat dunia yang diraih seperti juara OPBF pada tahun 1984 dan juara IBF pada tahun 19.
Usai menerima penghargaan, Elias ungkapkan rasa terima kasihnya kepada masyarakat.
Tak hanya itu, Elias juga sebut hari kemerdekaan ini bisa menjadi momentum pembakar semangat bagi anak muda.
Khususnya para atlet agar bisa terus harumkan nama bangsa.
Saya rasa bangga karena saya sudah sebagai juara dunia.
Saya diundang untuk Pak RT sama Pak RW untuk hadir bersama-sama untuk merayakan 17 Agustus.
T45 ini saya rasa bangga karena semua masyarakat Indonesia sudah dukung saya untuk bersama-sama dengan mereka.
Supaya untuk anak-anak sekarang ini bisa menjadi, ada yang bisa menjadi juara dunia.
Apresiasi yang diberikan kepada Elias dari masyarakat adalah berupa uang 10 juta rupiah dan sebuah sepatu olahraga.
Ketua RW kawasan Bintaro Tangerang tegaskan.
Pemberian apresiasi ini dilakukan sebagai ungkapan rasa terima kasih kepada Elias yang telah harumkan nama bangsa di kancah dunia.
Kita mengundang Om Eli dan beliau hadir. Pesan lebih luas yang ingin kita berikan.
Bahwa kita ingin lahir juara-juara baru, termasuk mengapresiasi kepada para juara.
Diharapkan pemberian apresiasi kepada atlet juara dunia ini bisa membakar semangat anak muda dan para atlet.
Agar dapat terus bisa mengharumkan nama bangsa.